Atlet-atlet bulu tangkis Indonesia berlatih intensif di Pelatnas PBSI Cipayung Senin pagi.
Mereka akan segera terbang ke Denmark untuk berlaga di BWF World Championship alias kejuaraan dunia bulu tangkis.
Yang digelar di Royal Arena Copenhagen, Denmark 21 hingga 23 Agustus mendatang.
Indonesia diwakili 15 atlet dari lima sektor.
Hasil undian atau drawing di Kuala Lumpur 10 Agustus lalu menguntungkan Indonesia.
Karena mendapat cukup banyak bye di babak pertama, sehingga otomatis lolos ke babak 32 besar.
Baik di antaranya didapat Gregoria Mariska Tunjung dari sektor tunggal putri.
The Daddies Hendra Ahsan dan tiga pasangan ganda putra lainnya, dan dua pasang ganda putri.
Serta pasangan ganda campuran Rehan Novalisa Ayu Kusmawati yang di Australia Open awal Agustus lalu.
Terhenti langkahnya di babak 32.
Besar. Dari segi ketenangannya, Mbak, di lapangan masih cuman karena mungkin buru-buru ke bawah pengen.

Mati-mati sendiri gitu.
Makanya latihan itu dicobain, jadi misalnya kayak 30 pukulan, kita latihan 30 pukulan harus tahan.
Minimal tuh 20 pukulan baru boleh mati gitu.
Nah, mungkin bisa di situ waktu itu kan juga tahun lalu kita juga kayak begitu, kita di awal juga naik.
Terus di pertengahan kita turun, jadinya kita tahu gitu loh apa yang harus diperbaiki.
kalau dari lu saya
Christie yang langsung mendapat lawan berat di babak 64 besar.
Yakni mantan ranking 2 dunia asal Malaysia, Lee Zii Jia.
Meski begitu, Kepala Bidang Pembinaan dan Prestasi PBSI Rionny Mainaky optimistis.
Jojo yang unggul head to head 4-3 atas Lee Zii Jia dapat lolos dari fase 64 besar.
Selain itu, Jojo yang tembus final Jepang Open Juli lalu dinilai mampu mengungguli pebulu tangkis Malaysia itu.
Ya sama Sigi ya.
Ya kalau kemarin Jojo.
Dia bisa final ya sama Axelsen yang memang startnya nggak bagus, dengan dia ragu-ragu ya mau main ya.
Jadi supaya ketinggalan sampai terlalu jauh.
Tapi set kedua dia bisa rubah ya.
Jadi dia udah bisa di final.
Saya rasa saya persiapan yang bagus bisa dia mengatasi si Egy, saya yakin.
Di kejuaraan dunia, Rionny Mainaky juga menaruh harapan besar pada sektor ganda putra dan tunggal putri.
Melalui Gregoria Mariska Tunjung.
Meraih gelar juara agar dapat mendapat tambahan poin signifikan ke Olimpiade Paris.
Selain itu juga bisa memperbaiki catatan prestasi Minor di turnamen Jepang.
Di kejuaraan dunia, Rionny Mainaky juga menaruh harapan besar pada sektor ganda putra dan tunggal putri.
Melalui Gregoria Mariska Tunjung.
Meraih gelar juara agar dapat mendapat tambahan poin signifikan ke Olimpiade Paris.
Selain itu, juga bisa memperbaiki catatan prestasi Minor di turnamen Jepang, Korea, dan Australia Open lalu.
Yoganis Pratama.